Ini adalah Arga Armando.
Rabu pagi, siswa kelas 6 SD Negeri Manggarai 09 Jakarta Selatan ini
Terpaksa bergantian menggunakan telepon seluler bersama seorang teman dan saudaranya.
Di saat pemerintah menerapkan sistem pembelajaran secara daring atau online sejak Maret lalu,
Arga mengaku kurang nyaman dibanding belajar dengan metode tatap muka di kelas.
Karena lagi ada COVID-19.
Nah, terus saya disuruh Pak Guru belajar di HP online di sekolahan.
Seru, banyak temannya.
Hal senada dirasakan oleh Intan, adik kandung Arga.
Intan yang duduk di bangku kelas 3 SD Negeri 03 Manggarai ini.
Merasa kesulitan belajar secara daring karena keterbatasan jumlah telepon seluler.
Aku belajar ganti-gantian sama kakak.
Belajar di rumah ribet.
Sementara ibunya, Nur Aini mengaku dirinya bersama suami.
Telah memaksakan diri membeli satu ponsel bekas untuk kebutuhan belajar empat buah hatinya.
Dalam sebulan, rata-rata dirinya harus mengeluarkan Rp200.000 untuk membeli kuota internet.
Iya, anak saya kan 4, handphonenya cuma satu.
Terkadang tetangga juga suka ke sini kan, pakai fasilitas handphone bareng.
Ya keberatan sih, Pak.
Kalau untuk keadaan.
Kebenaran suami kan nganggur.
Bunga ini mencapai.
Dalam seminar daring Selasa siang, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan,
Pemerintah berusaha membantu kelompok rumah tangga miskin dengan bantuan sosial atau bansos.
Melalui program Keluarga Harapan.
Program tersebut bertujuan memberikan akses masyarakat miskin.
Agar mendapatkan fasilitas kesehatan dan pendidikan di masa pandemi COVID-19.
Nah, sekarang kalau dalam situasi COVID ini kita melihat tantangan lebih besar lagi.
Karena anak-anak nggak bisa sekolah.
Dan kita sedang membahas bagaimana kita bisa membantu di mana mereka tidak bisa sekolah.
Namun tidak bisa mengakses melalui pembelajaran secara digital.
Karena entah itu masalah teknologi, masalah ketidak memiliki handphonenya.
Atau mereka tidak bisa membayar pulsanya.
Ini menjadi suatu tantangan baru yang harus kita pecahkan.
Sri Mulyani menjelaskan.
Pemerintah bersama Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan saat ini.
Sedang merumuskan stimulus untuk membantu keluarga dalam menjalankan sistem belajar secara daring.
Juta keluarga miskin yang terdaftar dalam program Keluarga Harapan.
Serta 29 juta keluarga yang terdaftar sebagai penerima bantuan sembako.
Dapat digunakan sebagai basis data untuk merumuskan kebijakan dana bantuan ponsel dan internet.
Dalam sistem pembelajaran secara online di saat pandemi COVID-19.
Agung Happy, Wahyu Ramadan, Jakarta.